Sepertinya saya harus berjuang sendirian.

Yati jangan nangis.
Ayo ketuk pintunya.
Cece yang ketokin pintunya ya.
Cece yang sabar.
Ingat yang dibilangin sama Cuyoyo di kantor.
Assalamualaikum, Kang Ihin.
Sabar.
Cucu teh terharu liatnya.
Pernah disiksa juga?
Enggak, Cucu cuma nanya.
Ini minuman apa, Bu Dokter?
Aduh, ampun. Ya, Dung, Kang Iip. Kalau bagi saya mah ya, cuma Neneng yang tercantik di dunia teh.
Kalau boleh tahu, Kang Idan sekarang bisnis apa? Masih sama seperti yang kemarin atuh.
Bandung. Kalau bisnis mah nggak bisa pindah-pindah, harus fokus. Betul juga ya. Udah ngomongin bisnis lagi.
Tukang Idan. Bisnis pinjam uang bakalan kena tuh, Dudung.
Kang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana, Bu? Ini istrinya.
Subhanallah. In, ibu dokter ada? Ada, Mak. Di dalam sama Bu Guru. Kebetulan lagi ngobrol.
Jennifer. Silahkan masuk. Ayo. Assalamualaikum. Dok, ada istrinya Pak Idoy. Suruh masuk.
Aja ya. Ya dok. Bagus sekali mamanya mau datang ya, Bu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Dokter Clara. Ya, Atem. Mak.
Ini Atem, istrinya Idoy. Oh iya.
Mak, kita juga lagi membicarakan Jennifer dan Pak Idoy. Ini Atem istrinya Idoy.
Aceng teh lagi urusin Atem. Atem? Istri.